Sudah hampir 2 tahun aktivitas wisata di Bali lesu.
Terlebih saat ini pemerintah belum membuka pariwisata karena Bali masih berstatus PPKM level 4.
Sepinya wisatawan yang datang ke Pulau Dewata membuat hotel-hotel kosong tanpa penghuni.
Banyak pemilik yang menyerah dan mulai menjual hotel mereka.
Berdasarkan data Persatuan Hotel dan Restoran Indonesia PHRI yang diterima Dinas Pariwisata Provinsi Bali,
Diketahui sebanyak 68 hotel telah gulung tikar alias bangkrut.
Bahkan jumlah ini diperkira bisa lebih banyak.
Hotel-hotel ini bangkrut lantaran sama sekali tidak ada pemasukan akibat tidak ada wisatawan yang datang dan menginap.
Kondisi ini juga diperparah karena tidak mendapatkan lagi bantuan pemerintah seperti tahun sebelumnya.
Berupa relaksasi seperti kemudahan abonemen listrik dan lainnya.
Terlalu lamanya ini sehingga kos untuk perawatan properti yang berlangsung lama yang cukup besar.
Sehingga mereka mungkin juga merasa cukup kewalahan.
Terlebih-lebih propertinya itu bersumber dari pinjaman ya.
Tetapi selebihnya dari itu kita juga harus maklumi kemampuan finansial pemerintah kan juga tidak sekuat seperti dalam keadaan normal kan.
Sehingga kita ini memang bisa dimaklumi lah.
Saat ini pemerintah Provinsi Bali dan pelaku pariwisata berharap pemerintah pusat bisa segera membuka kembali pariwisata saat PPKM di Bali.
Diturunkan menjadi level.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.